Ke informasi lain, demi mendorong konsumsi, Bank Indonesia melonggarkan ketentuan loan to value atau LTV.
Direktur Departemen Kebijakan Makro Prudensial Bank Indonesia Yanti Setiawan mengatakan,
Dengan kebijakan tersebut, konsumen tidak perlu membayar uang muka.
Hal itu berlaku untuk semua jenis properti seperti rumah tapak, rumah susun, serta rumah toko atau rumah kantor.
Kebijakan ini berlaku mulai 1 Maret hingga 31 Maret 2021. Itu untuk yang bank yang memenuhi kriteria NPL atau NPF di bawah 5% itu dapat memberikan LTV itu sampai dengan 100%. Sementara kalau untuk yang tidak memenuhi kriteria NPL atau NPF itu kita masih membedakan, tetap kita longgarkan, tetapi